Dokter, dokter, bagaimana keadaan suami saya, dok?
Kondisinya masih kurang stabil.
Penyakitnya juga sudah kronis.
Tapi kami masih berusaha semaksimal mungkin untuk penyembuhan Bapak Rohim.
Kamu tuh ya.
Dipanggil gak nyaut-nyaut sih?
Saya boleh nggak, Bu, minjem uang?
Apa? Minjem uang?
Aduh, enggak.
Tapi Bu, ini saya benar-benar butuh.
Bapak saya lagi sakit dan butuh pengobatan.
Kamu itu kerja di sini belum satu bulan.
Tapi kerjanya udah pinjem-pinjem uang.
Karyawan yang di sini kerja 1 tahun aja.
Belum tentu saya kasih pinjam.
Eh, sekali lagi kalau kamu ngomong pinjam uang,
Saya pecat kamu sekarang juga.
apakah kamu tenang bahwa saya
結婚。
Ya?
Itu tambal ban deh.
Ini kayak ban motor saya kempes deh.
Yang belakangnya tuh.
Pan, pokoknya nanti benerin, nanti saya balik lagi ya.
Saya ada urusan.
Oh ya udah nggak apa-apa, tinggal aja.
Ini barangnya nih.
Makasih ya, Pak. Ya. Selamat siang, Mbak Medina.
selamat siang mbak medina
Mbak.
Seperti biasa, saya minta karya badai yang terbaru ada kan?
Ini Mbak, ini semua 20 foto karya Badai yang terbaru.
Isinya bercerita tentang arti pencarian hidup dan kebahagiaan.
Oke, kalau gitu saya akan beli semuanya.
Baik, Mbak. Saya akan segera urus untuk pengiriman foto-fotonya.
Tapi dengan syarat.
Mbak harus kasih tahu ke saya siapa itu Badai.
Karena saya pengen tahu siapa dia sebenarnya.
Saya pengen ketemu langsung.
Aduh Mbak, mohon maaf sekali.
Saya nggak bisa kasih tahu.
Karena galeri ini terlibat kerjasama dengan fotografer.
Badai cuma mau jual foto-fotonya di galeri ini.
Tapi dengan syarat.
Kita tetap jaga rahasia identitasnya.
Mbak, Mbak Medina.
Lo di mana sih?
Kita udah pada kelaparan nih.
Iya Mbak, ini saya lagi di jalan kok, paling 10 menit lagi sampai.
Bentar ya, Mbak.
Ya ampun, siapa sih yang naruh ini di atas kap mobil aku?
Jadi kamu yang ngelakuin semua ini?
Maaf Bu, saya nggak sengaja dan saya nggak bermaksud naruh rantangan saya di kap mobil Ibu.
Gak sengaja kamu bilang.
Terus kamu pikir kalau kamu nggak sengaja kamu bisa bebas?
Gara-gara makanan kamu, mobil saya jadi lecet dan kotor.
Untuk itu saya minta ganti rugi.
Tapi Bu, saya nggak punya uang untuk ganti ruginya.
Saya nggak peduli kamu punya uang atau enggak.
Pokoknya saya nggak mau tahu, kamu harus ganti rugi.
Ada apa sih?
Bu, demi Allah, Bu.
Saya sama sekali nggak punya uang.
Kalau misalkan saya harus ganti rugi, saya harus pakai apa?
Cepetan, mana uangnya?
Saya harus ganti rugi pakai apa?
Saya nggak peduli, itu bukan urusan saya.
Saya minta ganti rugi.
Kalau nggak saya bawa kamu ke kantor polisi ya.
nah lepas ibu
tidak ada masalah
Aku
hitam itu selanjutnya
Tadi saya tuh nggak sengaja naruh rantangan saya di kap mobil ibu ini.
Ibu ini minta saya untuk ganti rugi.
Kasian anak ini.
Dia kan pasti nggak sengaja.
Ini untuk ganti rugi Ibu.
Saya nggak perlu uang kamu.
Dan kamu, sekarang ambil barang-barang kamu.
Ini semua rantang kamu?
Oh, ini catering mau dikirim ke kantor, Bu.
Kamu punya catering?
Bukan, saya cuma bekerja di sana sebagai pengantar.
Mana mestinya membuatmu jatuh hati. Saya.
Ayu. Makasih ya, Bu, udah bantuin saya. Ya udah, lain kali kamu lebih hati-hati ya.
Untuk gantiin rantangan kamu yang rusak kan pasti udah nggak bisa dipakai lagi.
Enggak, Bu, nggak usah.
Ibu juga lagi pula udah banyak bantuin saya.
Iyo.
Aku benar-benar gak sangka bisa ketemu lagi dengan Ayu setelah 18 tahun berlalu.
Aku harus pastikan dia tidak akan bertemu dengan anak kandungnya lagi.
Dendamku tidak akan bisa terbayarkan sampai aku lihat kamu menderita.
Yakin suatu hari nanti aku pasti bisa kenalan sama kamu, Badai.
Berapa banyak foto lagi yang kamu harus borong, Medina?
Kamu kan tahu, dinding kantor papa juga nggak cukup untuk menampung semua foto-foto kamu ini.
Kamu itu bisanya cuma ngabisin uang papa aja, tahu nggak?
Anyway, gimana? Urusan kamu untuk kuliah di luar negeri? Beres semuanya?
Udah beres semuanya kok, Pa. Jadi Medina tinggal berangkat.
Good. Oke, kalau gitu sekarang kamu tinggal bantuin Papa.
Medina, kamu harus tahu, nggak semua anak loh seberuntung kamu.
Kalau kamu bisa kuliah di luar negeri.
Papa kasih tahu.
Ini semua isinya lamaran-lamaran beasiswa untuk anak-anak yang kurang mampu.
Papa percaya sama kamu kalau kamu bisa menyeleksi semuanya.
Tugas kamu gampang kok. Kamu tinggal pilih anak yang paling pintar dan paling berprestasi.
Untuk bisa mewakili semua beasiswa dari kantor kita.
Sebanyak ini, Pak.
Iya, sebanyak ini termasuk itu.
Yaudah ya, hati-hati.
Papa tinggal dulu.
Sampai jumpa.